Bopo, kenapa bau Bopo seperti ini?
Aneh sekali. Bau busuk.
Tidak perlu Cundomanik. Aku yakin.
Nawangsi masih bisa mengatasi genderuwo seperti itu.
Sampai kapan Mas aku harus sabar menerima perlakuan dari Biung yang seperti ini?
Mas, sampai kapan Biung akan membeda-bedakan aku, Mas dan Mbak Sinta seperti ini?

Kecil hingga remaja, aku selalu menuruti apa yang Biung mau, Mas.
Terkadang aku jadi bingung, Mas.
Sebenarnya aku ini siapa?
Mas, aku tahu.
Bopo kita berbeda.
Apa biung kita berbeda juga, Mas?
Biung bukan biung kandungku, Mas.
mas aku tak tahu
mas aku tak tahu
mas aku tak tahu
mas aku tak tahu
mas aku tak tahu
mas aku tak tahu
Nawangsi, sebaiknya kamu jangan bicara yang tidak-tidak.
Tolong katakan yang sejujurnya, Mas.
Siapa biungku yang sebenarnya?
Kenapa Mas diam aja?
Aku tidak tahu Nawangsi.
Aku yakin Biung bukan biung kandungku, Mas.
Mas juga tahu.
Siapa biung kandungku?
Aku tidak tahu, Nawangsi.
Tidak mungkin Mas tidak tahu.
Kalau Biung memang benar-benar ibu kandungku.
Seorang biung kandung memperlakukan anaknya seperti ini.
Membuatku tersiksa, Mas.
Kamu harus sabar.
Kamu harus bisa menghadapi semuanya.
Lagi pula ada Mas di samping kamu.
Mas selalu mencoba untuk melindungi kamu, Nawangsi.
Kalau Mas saja orang yang aku harapkan.
Tidak bisa berkata jujur pada.
Aku.
Tolong katakan, siapa
Kandungku, Mas.
saya akan menghadapi siapa

Aku manusia yang kamu cari.
Apa yang kamu inginkan?
Akan kubunuh kau.
Aduh.
Sebesar apa lagi kekuatanmu, manusia?
Kamu tidak tahu berhadapan dengan siapa.
Serahkan tongkat pusaka Salolumuta.
Kamu tidak pantas memilikinya.
Kamu bukan penguasa.
Siapa sebenarnya?
Hanya kamu.
Dapat menahan pukulan.
Mengalahkanku. Oh.
Kenapa aku merasakan kekuatan Romo padamu?
Biung Mbak Sinta membenciku.
Sedangkan bapakku tak kunjung pulang.
Mas Aryo kakakku sendiri mencintaiku.
Mencintai dalam hal lain.
Dia menginginkanku untuk menjadi kekasihnya.
Orang yang satu-satunya membuatku nyaman di rumah ini.
Membuat perasaanku tersiksa.
Kenapa semua ini terjadi padaku?
Aku rindu sekali padamu, Bopo.
Kenapa bau bopo seperti ini?
Tidak perlu Cundomanik.
Nawangsi masih bisa mengatasi genderuwo seperti itu.
Lepaskan aku, Bopo.
Bopo, lepaskan aku, Bopo.
Kamu bukan bopoku.
Hebat kamu, Nawangsi.
Aku baik-baik saja, Nawangsi.
Aku ini kan sahabatmu.
Ceritakanlah masalahmu padaku.
Masalahku masih sama Cundomanik.
Aku terus bertanya-tanya.
Bertanya-tanya soal apa, Nawangsi?
Soal biung kandungku.
Biung bukan biung kandungku.
Aku yakin dia bukan biung kandungku.
Kalau dia memang biung kandungku.
Dia tidak mungkin kejam seperti ini.
Dia selalu membeda-bedakan aku.
Siapa biung kandungku sebenarnya?
Aku ingin sekali memelukmu seperti itu, putriku.
Aku sangat merindukanmu.
Aku sangat amat menyayangimu.
Aku ingin sekali merawatmu.
Membelai wajah cantikmu itu.
Tapi takdir berkata lain.
Kita tidak bisa bersama, putriku.
Suatu saat nanti.
Takdir yang akan mempersatukan kita kembali.
Takdir yang akan pertemukan kita kembali, putriku.
suatu saat nanti
Hahaha.
saya menjadi jokowi
Aku
saya menjaga kelanjar
Menyerahlah, atau kami akan membunuhmu. Bagaimana ini? Makhluk itu tidak bisa.
Dibunuh. Apa aku harus mengalah dulu? Cepat, cepat ambil keputusan. Baiklah.
Sekarang katakan padaku, apa yang ingin kamu jelaskan?